Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19, per hari ini terjadi penambahan 10.365 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 927.380 kasus.
Pasien sembuh bertambah 8.013 orang.
Dan hingga total pasien sembuh saat ini yakni 753.948 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 81,3%.
Dan kasus kematian di tanah air memecahkan rekor penambahan harian, yaitu sejumlah 308 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 26.590 jiwa.